Informasi pilihan selanjutnya, saudara, tertipu nikahi pria.
Seorang pemuda di Cianjur, Jawa Barat merasa tertipu.
Karena mengetahui istri yang dinikahi hampir sebulan.
Kedok pelaku terbongkar setelah pihak keluarga.
Menelusuri latar belakang pelaku.
Dengan kekasih pujaan hati, pupus sudah.
Pria ini malah tertipu.
Karena sang istri adalah laki-laki.
Korban dan pelaku pertama kali berkenalan.
Selama setahun berpacaran, korban tak merasa curiga.
Karena pelaku kerap berpenampilan sebagai perempuan.
Namun, setelah hampir satu bulan menikah,
Pihak keluarga korban mulai menaruh curiga.
Kedok pelaku akhirnya terbongkar.
Setelah keluarga menelusuri latar belakang pelaku.
Saya sudah gak punya orang tua, sudah mati.
Bilangnya. Saya agak curiga karena dia pakai muslim.
Soalnya gini, saya menelusuri keluarganya.
Karena nggak mungkin orang sudah nggak punya Ibu Rama.
Akhirnya ada yang mengatakan, oh itu mah dia laki-laki.
Kepala Desa Wangunjaya Jailani membenarkan kejadian ini.
Pihaknya menyayangkan keluarga kurang teliti saat akan menikahkan anaknya.
Motifnya itu tujuannya ini penipuan atau pemerasan.
Karena sudah dinyatakan bahwa dia adalah laki-laki.
Pihak keluarga telah melaporkan penipuan terhadap anaknya itu.
Pelaku Adinda alias ESH juga sempat diamankan di Mapolsek Naringgul.
Karena iba kepada pelaku, keluarga akhirnya tidak melanjutkan perkara ke ranah hukum.
Anggariadi, Kompas TV Cianjur, Jawa Barat.